Toko dan depot jamu di kawasan Melong, Kota Cimahi.
Dirazia petugas gabungan Minggu sore.
Dalam razia ini petugas menyita puluhan botol miras.
Puluhan bungkus plastik miras oplosan dan dua jerigen berisi tuak.
Puluhan petugas gabungan Satpol PP Kota Cimahi dibantu anggota TNI dan Polri.
Merazia sejumlah toko dan depot jamu di kawasan Melong, Kota Cimahi, Minggu sore.
Selain memberantas miras ilegal, razia juga digelar guna mengantisipasi
Jatuhnya korban akibat miras oplosan jelang Natal dan Tahun Baru.
Dari dua toko jamu, petugas menyita 59 botol miras.
Dua jerigen tuak, dan puluhan bungkus plastik miras oplosan campur ginseng.
Razia ini kita laksanakan rutin untuk mencegah terjadinya.
Sebelum lebih banyak korban lagi yang terjadi.
Kan beberapa kali kejadian dengan deras ini banyak korban.
Nah, kita mengantisipasi supaya jangan tambah korban.
Selain toko, dalam razia ini petugas juga menemukan sebuah rumah.
Yang kerap bertransaksi miras secara sembunyi-sembunyi.
Satu drum berisi tuak diamankan sebagai barang bukti.